Aku mau ke Tante Frozen ah.
Eh, Rena, Rena, jangan lari.
Lu kayaknya harus bikinin minum juga deh.
Udah selesai, udah selesai.
masih acting aja lu ah
Ini surprise banget loh buat aku.
Gak ngabarin, sebenarnya mau kasih surprise.
Sengaja datang mendadak kayak gini.
Bagaimana cara dia sikap ke lo.
Bagaimana dia mengambil keputusan terhadap pernikahan kalian.
Lo harus temenin dia, lo dampingi dia.
Jangan pernah lu pergi dari hidup dia.
Kok belum nyampe juga?
Oh, itu dia.
Pak Nino, udah saya buka bagasinya.
Lu pada di mana?
Raja udah beres kan?
Sekarang tinggal nunggu perintah bos.
Gua lagi ikutin target.
Kita ketemuan di Jalan Purnama.
Kita semua menuju Jalan Purnama.
Karena apa, sayang?
nggak mikir di petai

Semangat.
Miss Kiki dukung Rena nomor 1 maju paling depan.
Tunjukkan ya, bayangin kalau Reina ini artis besar.
Bisa acting segala macam ekspresi.
Ya ini kalau lagi sedih ya Rena ya.
Aku sedih. Aku lapar.
Ini kan anak kecil, mana ada actingnya tuh bibirnya gemeteran kayak gitu.
Jangan lebay, jangan lebay.
Lo nyontohin yang bener dong.
Ya kan ceritanya kan nangisnya kepiyer gitu kan, Mbak.
Jadi kan kayak Mau kepir-kepir gimana sih?
Jadi nggak usah sekarang, Rena pasti bisa.
Cintaku ya, kamu pasti bisa. Sayang, senyum dong.
Rena sayang, sini duduk sama Oma.
Rena cerita sama Oma, kok cemberut terus sedih.
Ya udah, nanti kalau mama sama papa ke sini, ada di sini, Rena bisa latihan bareng-bareng.
Tapi sekarang Rena latihan sendiri dulu ya.
Jadi nanti kalau ada mama sama papa, Rena jadinya sudah hafal.
Jadi nanti mereka seneng.
Ibu Karina dan Ibu Elsa udah nunggu di ruang tamu.
Oke, kalau gitu nanti saya temui di depan ya.
Siap, Bu Bos.
Saya izin dulu ya, tungguin Rena ya.
Rena, Oma nemuin tamu dulu ya.
Ya, sebentar ya.
Oma ke dalam dulu ya.
Rena jangan lari.
Lo kayaknya harus bikinin minum juga deh.
Udah selesai, masih acting aja lu.
Kamu gak ngabarin, ini surprise banget loh buat aku.
Gak ngabarin, sebenarnya mau kasih surprise.
Sengaja datang mendadak kayak gini.
Thank you for last time waktu itu ya.
Baik, alhamdulillah sehat. Mas Chandra juga sehat.
Mending gue ambil kesempatan buat cari anting itu di tas Reina.
Kita main di belakang yuk.
Tante Rosa, saya boleh ajak Rena main di belakang?
Have fun, darling. Main sama Tante Elsa ya.
Banget.
Iya, umur segitu tuh gemes.
Kok ngedadak Elsa ke sini ya? Aneh deh tuh orang.
Terus ngajakin Rena main lagi.
Kamu hari ini gak ngajar?
Kok. Gimana keadaan papa?
Alhamdulillah udah makin enak, makin baik.
Kata mama kamu kemarin ketemu sama Al.
Gimana, kamu udah sama-sama lagi?
Malam ini sih rencananya aku mau ngomongin sama Mas Al.
Mau bahas apa?
Aku mau nanya sama dia.
Masih ada nggak kebohongan yang selama ini yang dia tutup-tutupin sama aku?
Ya, aku mau dia jujur.
Apa aja kebohongan yang udah dilakuin sama aku, Pa.
Kalau misalkan dia udah jujur dan aku terima.
Mungkin aku akan cabut gugatan cerai aku.
Karena aku mau mulai.
Semuanya dari awal lagi.
Apa yang kamu lakukan itu benar, ya.
Kamu dan Al harus saling jujur.
Gak boleh lagi ada kebohongan ya.
Kamu harus sama-sama mulai dari nol.
Tapi sekarang aku malah takut sih.
Aku takut kalau misalkan nanti Mas Al jujur sama aku.
Aku takut masih belum bisa nerimanya, Pak.
Kalau memang itu terlalu menyakitkan buat kamu.
Percaya, mama, papa ada untuk kamu.
Ya, selalu ada di sini untuk kamu.
Memang kadang-kadang kejujuran itu tidak selalu manis untuk didengar.
Tapi lebih baik daripada kebohongan.
Makasih ya, Pa, Ma.
Kalau misalkan gak ada papa sama mama.
Pasti aku nggak tahu aku gimana nantinya.
Sayang, Papa sama Mama akan selalu ada buat kamu, Din.
Kamu gak usah khawatir.
Papa yakin semuanya akan baik-baik aja.